Setelah melaporkan sejumlah tokoh.
Pemimpin Forum Pembela Islam FPI Rizik Sihab berbalik dilaporkan.
Dan hari ini Rizik memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Atas kasus dugaan penyebaran fitnah dan penghasutan terkait mata uang rupiah baru.
Pemanggilan Rizik menimbulkan imbas lain.
Masa FPI kembali turun ke jalan sebagai bentuk dukungan terhadap petinggi FPI tersebut.
Senin pagi pukul 10 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat.
Rizik tiba di Polda Metro Jaya, Jakarta Selatan.
Kehadiran Rizik mundur 1 jam lebih dari jadwal yang ditetapkan Polda Metro Jaya.
Yakni pukul 9 pagi.
Rizik datang dengan didampingi tim kuasa hukum dari GNPF MUI.
Dalam keterangan pers yang dilakukan sebelum pemeriksaan,
Rizik menyatakan pemanggilan ini tidak sesuai dengan fakta yang ada.
Tidak ada sedikit pun niatnya untuk menebar hasutan.
Logo hologram mirip Palu Arit dalam cetakan uang baru.
Saya dipanggil, maka itu saya sendiri heran.
Apa yang mau ditanya? Apa yang mau dituduhkan?
Nanti kita lihat dulu pertanyaannya di dalam.
Baru saya akan berikan keterangan.
Usai pemeriksaan, Kabid Humas Polda Metro Jaya Argo Yuwono menerangkan.
Rizik dicecar 23 pertanyaan dalam pemeriksaan yang berlangsung selama 4 jam tersebut.
Itu intinya yang dilakukan oleh penyidik.
Untuk pemeriksaan sampai halaman 23.
Ya, ada beberapa pengacara ya.
Ada pengacara yang dipakai oleh Pak Rizieq.
Dan yang bisa masuk gantian ya.
Dua orang, dua orang di dalam mendampingi pemeriksaan.
Statusnya masih saksi ya, masih saksi.
Dan nanti kita menunggu bagaimana dari penyidik nanti setelah pemeriksaan ini.
Ihwal lain yang cukup menarik namun tak mengejutkan dari pemeriksaan Rizik hari ini.
Hadirnya luapan massa FPI yang kembali turun ke jalan.
Aksi yang diberi nama
Aksi bela ulama.
Meski tidak ada data pasti terkait jumlah massa.
Namun diperkirakan ribuan orang hadir untuk mengawal pemeriksaan Rizik ini.
Polda Metro Jaya sendiri sebelumnya telah menyiagakan ratusan personel.
Dan membentengi gedung Polda Metro Jaya dengan kawat duri.
Guna menghindari hal-hal yang tak diinginkan terjadi.
Peristiwa kembali tumpahnya gelombang massa ini mengingatkan kita.
Pada sejumlah aksi akbar.
Yang juga menggerakkan massa pada akhir 2016 silam.
Lalu, pertanyaan pun muncul.
Apakah fenomena hadirnya aksi-aksi seperti ini merupakan bentuk loyalitas?
Terhadap suatu kelompok dan kepercayaan.
Atau justru merupakan bentuk respon rakyat dalam mengkritisi situasi nasional saat ini?
Suci Wancin, CNN Indonesia.
Hukum di Indonesia kembali diuji.
Pengerahan massa yang turut mengiringi dalam setiap pemeriksaan saksi.
Ataupun tersangka perlu menjadi perhatian serius.
Apalagi ketika pengerahan massa tersebut menimbulkan kerentanan konflik horizontal.
Dengan massa yang lain.
Lagi pula bagaimana menjauhkan hukum dari tekanan dan desakan massa yang berjumlah banyak.
Kami akan membahasnya malam ini dengan Asep Iwan Iriawan.
Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Dan Abdul Khair Ramadan yang merupakan anggota Komisi Hukum dari MUI.
Selamat malam Pak Khoir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
dan kemudian pak asep selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Baik, kita akan mencoba untuk melihat ini secara garis besar.
Tidak hanya kasus per kasus apa yang sedang terjadi pada hari ini.
Begitu ya, pemeriksaan Rizik Sihab dan lain sebagainya.
Tapi kami tertarik dengan ketika melihat semakin lama ketika ada pemeriksaan.
Sebagai saksi di Jawa Barat maupun di Polda Metro Jaya.
Selalu ada pengerahan saksi.
Sebenarnya dari sisi hukum bagaimana Anda melihat ini?
Ya, harus dipisahin dua hal ya.
Pertama pemeriksaan untuk proses hukum.
Artinya siapa pun yang diperiksa wajib datang sebagai saksi.
Itu tidak boleh tidak, harus wajib.
Katakanlah dia sebagai tersangka wajib datang juga.
Dampingi penasihat hukum kalau ada apa-apa atau aja sih.
Ketika ada masa entah dari mana pun masa, saya kira itu perlu perhatian.
Ketika masa misalnya berkumpul di mana pun.
Sekali lagi ada undang undang penyampaikan pendapat.
Nah, selama ada izin menyampaikan pendapat, silahkan.
Tapi ketika misalkan ada seorang diperiksa dia mempengaruhi, itu ya nggak boleh.
Undang Kehakiman dikatakan mempengaruhi langsung tidak langsung yang tidak boleh.
Sekali lagi. Nah, jadi sekali harus dipisah dua hal itu.
Nah, kalau sekarang faktanya di lapangan, katakanlah si A tokoh misalkan.
Asep Iwan nih, orang Indonesia, orang Jawa Barat.
Ketika Asep diperiksa, Misalkan, orang Sunda kumpul semua, ya silakan saja. Tokoh Jawa Barat misalnya.
Tapi kalau dia melakukan demonstrasi, melakukan pendapat, dia harus izin.
Karena dia diatur undang-undang bagaimana pendapat aturannya.
Tapi soal Asep diperiksa entah sebagai pemerkosa, pembunuh, pencuri.
Ada proses hal yang lain.
Tapi tidak boleh ketika Asep diperiksa, nih grup Asep, grup orang Tasik, orang Bandung, orang Bogor.
Mempengaruhi pemerintah itu ya nggak boleh.
Sekali lagi, itu penting.
Karena apa? Pemeriksaan dua hal yang berbeda dengan ketika pengerahan massa. Gitu.
Nah, tapi sekarang faktanya bahwa ada kejadian di Bandung, kejadian di Jakarta, ada bentrok.
Itu pidana tersendiri.
Tersendiri karena ketika misalkan itu ada penganiayaan, ada perkelahian, ada penganiayaan.
Itu lain soal, bisa tersendiri.
Maka saya bilang ketika soal
Diperiksa itu pemeriksaan terhadap dirinya sendiri.
Tapi ketika ada bagian bagian itu melakukan tindak pidana, entah apa pun bentuknya.
Termasuk misalkan penyampaian pendapat tanpa izin itu adalah kena pidana.
karena ketika penyampaian pendapat lebih
penyampaian pendapat tanpa izin maksudnya seperti apa
Misalnya di depan Polda, begitu kan, mengiringi pemeriksaan Rizik Sihab hari ini misalnya.
Kemudian ada yang penyampaian pendapat yang seperti apa yang.
Ditanya ada izin apa enggak?
kalau dia menangkan izin
kalau dia menangkan izin mereka berkumpul menyampaikan pendapat boleh saja
Selama menyampaikan pendapat itu diatur.
Tapi masa dia datang teriak-teriak, ya jangankan itu.
Masuk ruang pengarangan ini bisa diusir.
Kalau dia izin nggak ada masalah.
Itu bebas di mana pun diatur kok.
Mui sendiri melihat fenomena terakhir ini seperti apa?
Kenapa kita ingin mengetahui dari MUI?
Karena selama ini kan beberapa kali masa yang dibawa untuk ikut mengiringi seorang Rizik Sihab begitu.
menjalani proses hukum
Menjalani proses hukum.
Sebenarnya kan proses hukum ini bukan.
Setujukah Anda?
Bahwa proses hukum adalah proses yang paling fair untuk mengetahui seseorang itu benar atau tidak.
Karena seperti itu kan?
Kita sepakat terhadap permasalahan hukum.
Baik dalam tahap penyidikan sampai penuntutan pemeriksaan di pengadilan itu.
Kita serahkan kepada sistem dan mekanisme hukum.
Kita harus percaya bahwa hukum itu bekerja secara fair, jujur, dan adil.
Terkait dengan fenomena yang terjadi.
Kalau menurut saya.
Ya, memang ini adalah dampak dari demokratisasi yang berkembang di Indonesia.
Dan terkait dengan isu-isu hukum yang telah bercampur dengan politik.
Terkait dengan itu kita saksikan pada saat pemeriksaan Habib Rizik.
Sebagai terlapor, masa datang, ini menurut saya sebagai bentuk dukungan moral.
Jadi memang ada ikatan emosional ketika sang pemimpin dihadapkan pada kasus hukum.
Dengan masyarakat dan umat yang memang telah terjalin ikatan emosional itu antara pemimpin dan umatnya.
Hal yang wajar.
Saya sangat setuju dengan yang Kang Asep katakan.
Yang saya tahu setiap ada aksi pengawalan terhadap kasus dugaan ataupun sangkaan terhadap Habib Rizik.
Itu ada pemberitahuannya.
Karena kita dari MUI menerima share.
Siapa yang bertanggung jawab, kepada siapa dilaporkan.
mui menerima informasi itu juga
Menerima informasi, kita selalu menerima informasi.
Walaupun sebenarnya tanpa melaporkan MUI bisa juga ya?
Ya, dalam pengertian MUI itu juga harus mengetahui dan memantau.
Baik langsung maupun tidak langsung.
Tapi MUI bersikap netral, kita mempercayakan semuanya kepada proses hukum.
Pak, tapi kan misalnya kita bicara di atas aturan.
Kalau sesuai aturan jelas semua diizinkan.
Asal mereka mengajukan perizinan sebelum kemudian mengumpulkan.
Atau berkumpul masa itu dan lain sebagainya.
Dukungan ataupun tidak mendukung, misalnya seperti itu kan.
Tapi kita tidak bicara soal aturan.
Tapi lebih dari itu.
Ketika setiap proses hukum diajak masa berduyun-duyun.
Kemudian mengatasnamakan agama misalnya seperti itulah Pak ya.
Nah, ada satu sisi rentan terjadi bentrok.
Di satu sisi memang tugas kepolisian.
Tetapi kan keamanan bukan tugas kepolisian saja begitu.
Semua bertanggung jawab atas tugas keamanan.
Ketika setiap proses.
Mengerahkan massa.
Kemudian soal seperti di Jawa Barat kasusnya.
Ada masa yang berbenturan dan lain sebagainya.
Bahkan Kapolri sebagai penanggung jawab keamanan tertinggi.
Di republik ini menghimbau begitu Pak.
Bahwa ada baiknya dalam setiap pemeriksaan tidak dikerahkan massa.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ketika masa yang sekarang datang berduyun-duyun.
Yang kita ketahui.
Dalam berbagai kejadian.
Itu tidak ada pengerahan massa bersifat struktural.
Dari ormas tertentu.
Tapi ini Yang ada apa yang sekarang ini terjadi?
Ikatan emosional itu.
Jadi karena ini merupakan aliansi berbagai ormas.
Dengan sendirinya ormas ormas itu.
Untuk mendampingi dalam pengertian.
Mengantar Habib Rizik.
Dan menyampaikan aspirasi.
Karena mereka juga ada hak untuk menyampaikan itu.
Tapi saya ingin lebih jauh lagi.
Memang ada fenomena.
Ini adalah suatu.
Lebih tepat kita katakan.
Kenapa unsur politis Anda melihatnya?
Jelas dalam berbagai banyak laporan.
Itu masih prematur.
Dan terkadang ini dipaksakan untuk dimasukkan menjadi LP.
Ada upaya kriminalisasi menurut anda?
Ya, saya sampaikan itu.
Karena kajian kita juga menunjukkan hal itu.
Tapi terlepas dari itu.
Tapi kita juga mempercayai proses hukum itu akan berjalan.
Tapi kalau dugaan.
Dugaan kan sah sah saja.
Nah, terlebih lagi Habib Rizieq ini menyampaikan dalam ranah dugaan.
Adanya indikasi potensi ekspansi ideologi komunis.
Sehingga dengan adanya dugaan dugaan.
Tersebut yang belum matang itu tadi.
Kemudian perlu ada aliansi itu ikut.
Dan bukan hanya Habib Rizieq saja.
Makanya tadi saya bilang ini ada keprihatinan yang terkait dengan ikatan emosional.
Semua ormas Islam mencurigai.
Menduga ekspansi itu mewujud.
Karena banyak simbol-simbol komunis ada.
Nah, dalam hal ini terkait di mata uang.
MUI melihatnya ada juga kemiripan. Ya, kita melihat.
Ada. Kita melihat ada.
Kita melihat itu ada.
Dalam kajian kita.
Kajian kita itu ada indikasi.
Nah, sehingga ini menimbulkan kekhawatiran.
Pernah kemudian mengajak bicara dengan BI sendiri tidak?
Dalam waktu dekat kita akan rapatkan secara umum apa yang terjadi secara signifikan.
Jadi bukan hanya ini.
Jadi yang diurusi MUI ini banyak ini.
Jadi bukan hanya satu kasus.
Saya tertarik dengan kita semakin masuk ke dalam kasus itu.
Karena saya juga ingin tahu.
Saya yang iya.
Sebenarnya saya hanya ingin masuk ke sini dulu sebenarnya.
Tapi menarik juga ketika Anda mulai mendalami.
Dan saya ingin tahu apa namanya penilaian dari MUI ya.
Tapi saya ingin ke Kang Asep terlebih dahulu.
Kang Asep tadi kalau disebutkan disinggung bahwa isu isunya, masalah masalahnya masih prematur.
Sehingga ada dugaan politis.
Kalau boleh saya misal.
Misalnya mencoba menilai kesimpulan atau dugaan yang disampaikan oleh Pak Khoir tadi.
Mungkin seperti kriminalisasi kali ya.
Kriminalisasi, upaya untuk mengkriminalisasi seorang Rizik Sihab.
Tapi kalau misalnya dilihat apa yang harus dilakukan kepolisian misalnya tidak kemudian terbukti bahwa ini kriminalisasi.
Seperti sebelum sebelumnya kan pernah dianggap ada kriminalisasi terhadap pimpinan pimpinan KPK yang dulu.
Ini bukan bermaksud mengungkap luka lama ya.
Apakah memang ada kasus kasus yang sebenarnya mungkin saja saya salah.
Remeh temeh kemudian diadakan kasusnya sehingga terkesan itu adalah kriminalisasi.
karena saya bukan penghemat politik
Dampak hukum.
Beliau berhak menyatakan bahwa itu ada pengaruh politik.
Siapa pun yang menyampaikan bahwa itu politik.
Kalau hukum gampang kok ya.
Nah, hukum itu ada tindak pidana itu karena apa?
Karena ada laporan, karena ada pengaduan, karena ada ott.
Ketika setiap orang menyampaikan laporan, laporan itu bisa benar atau tidak.
Nah, kasusnya Habib Rizik kan banyak yang dilaporkan tuh.
Ya, entah penodaan agama, entah palu arit ya.
Pancasila, entah.
Sampurasun ya di kampung saya itu ya.
Sampurasun dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, apakah ketika laporan laporan ini memenuhi unsur pidana atau tidak?
Yang punya kewenangan kan subjektif maupun objektif ada penyidik.
Ya, sekarang penegak hukum tidak boleh terpengaruh oleh kepentingan politik, kepentingan apa pun.
Sama masa nggak ada.
Apalagi desakan massa.
Masa percuma ada penegak hukum.
kalau misalnya misalnya takut sama masa
Jadi ketika di polisi misalkan.
orang dituduh misalkan paling gampang sekali lah
Selalu contohnya.
Saya jangan takut ini.
Asep dituduh melakukan perkosaan yang paling gampang.
Atau pembunuhan atau penganiayaan.
Apakah masuk ke pasal-pasal itu?
Sering saya katakan dengan Indra kan.
Persetan mau siapa pun, masa pun.
Yang penting mah ketika Asep dikatakan melakukan tindak pidana.
terbukti atau tidak
Curang betul atau tidak?
Nah, sekarang di awal ketika laporan.
Ada nggak bukti permulaan? Maka dimulai dengan.
Tersangkanya ada atau tidak, naiklah ke penyidikan.
Nah, ketika penyidikan kan mutrang tindak pidananya.
Nah, satu itu.
Jadi sekali lagi.
Saya soal hukum jangan sekali kali misalkan ada kepentingan politik.
Ada kepentingan apa pun.
Kalau itu ada kepentingan.
Di tangan hakim hakim yang imparsial dan independen akan mentok.
Taruh tadi tekanan massa.
Mungkin di peradilan dulu.
Sekarang ketika sekarang Ahok ditangani sidang.
Itu kan ketua majelisnya ikut ikutan demo.
Jadi itu sidang pertama, sidang terakhir. Ya.
A1 karena saya tanya persus.
Beliau tahu persis.
Dia turun dari rumahnya.
Ya, bukan ikut demo.
Dia kan naik busway.
Tiap hari dari Ragunan.
Dulu pertama di turun Gajah Mada.
di sidang demo tidak usah
Orang demo aja nggak tahu.
Neken orang yang nggak tahu saya.
Pas di Ragunan juga.
Di rumahnya di belakangnya turun.
Malah nggak boleh masuk polisi.
Ikut aja abring abring sama demo.
dia tidak apa apa
Udah nggak biasa juga.
Malah ingin foto-foto yang demo.
Mungkin mudah mudahan saudara Budi melihat kan.
Bahwa dia hak sekali sekali di mana kop saya.
Dia tidak takut.
Peduli amat dengan urusan kemasyarakatan juga.
Saya gaul dengan mereka.
Tidak ada hubungan, tidak bisa intervensi.
Kalau misalnya takut, kan pasti hakim juga akan mau gabung dengan pendemo.
Atau misalkan pendemo kalau hakim pasti nih lo.
kan untuk di kalangan para mereka hukum hakim ya

tidak saya tahu

Atau kepolisian sejauh ini ketika demo demo itu tertekan.
atau tidak saya tahu
Tapi kalangan hakim kan langit runtuh pun dilawan.
Kita akan berbicara nanti apakah ini akan menjadi sebuah presiden yang elok atau tidak.
ketika kemudian seorang tokoh yang memang punya masa besar yang memang punya masa besar

lalu kemudian bisa melakukan intervensi
Dijawab tadi sudah tidak.
Tapi ketika ini kemudian jadi presiden berulang berulang mengerahkan massa, efektif tidak?
Apakah benturan ini akan mudah terjadi?
Toh kalau kita lihat pernyataan dari Rizik Sihab, dia ingin menyelesaikan masalahnya ini agar
Tidak saling melaporkan, diselesaikan secara kekeluargaan.
Persis seperti kata Kapolri juga, jangan ada pengerahan massa ya agar tidak terjadi bentrokan.
Nah, ini belajar atau berangkat dari pernyataan-pernyataan ini kita akan mengulasnya lebih lanjut.
kalau memang tidak ingin terjadi bentrokan kita akan mengulasnya lebih lanjut

Kami akan segera mengulasnya saat lagi.
Baik, ketika Kapolri kurang lebih 5 hari lalu begitu.
Mengatakan bahwa sebaiknya dalam setiap pemeriksaan tersangka maupun saksi tidak melakukan pengerahan massa.
Untuk menghindari terjadinya benturan.
Ini dipahami seperti apa begitu?
Pak, ketika ini kok masih dilakukan berulang lagi.
Sekali lagi kita tidak bicara aturan begitu.
Tidak ada yang melarang, tapi kan alangkah eloknya.
Nah, MUI sendiri melihat sebagai Majelis Ulama Indonesia melihat ini tuh seperti apa sih?
Ini kan kembali ke kesadaran hukum masyarakat.
Masyarakat kita belumlah sempurna.
Ketaatan hukum, kesadaran hukum itu.
Kedua, masyarakat menganggap ini ada ketidakadilan. Ini.
Iya, untuk Habib Rizik.
Ini adalah bentuk aksi balas dendam.
Itu persepsi yang berkembang di masyarakat.
Sehingga masyarakat yang terhimpun dalam berbagai ormas bersatu.
Berarti ada ketidakpercayaan masyarakat dengan penegak hukum kita dong kalau begitu.
Mereka yang ikut unjuk
Itulah yang saya katakan.
Kesadaran hukum masyarakat kan terpengaruh.
Terlebih lagi dengan pemberitaan-pemberitaan.
Terlebih lagi dengan banyaknya ketidakjelasan.
Sehingga masyarakat yang tergabung dalam organisasi turun mendampingi atau mengawal dalam kasus Habib Rizik.
Adalah hal yang wajar.
Sepanjang pimpinan pimpinan ormas itu memberikan kepercayaan kepada aparat penegak hukum.
Dan apa yang disampaikan itu kan hanya berupa.
Yang saya tahu ya, pembacaan doa, pemberian semangat.
Dan bahkan mengajarkan, menganjurkan kepada massa agar tidak berbuat anarkis.
Jadi tidak mempengaruhi penegakan hukum itu sendiri.
Jadi bagus-bagus saja menurut Anda?
Ya adalah ada maslahatnya.
Kalaupun terjadi konflik itu kan ada mudorot.
Nah, kita ini dalam proses pembelajaran.
Nah, ini perlu kedewasaan.
Jadi bukan hanya dari pimpinan.
Ormas, aparat yang menangani, masyarakat yang menilai, peran media.
Sehingga tidak menampilkan pemberitaan yang hanya tampilnya itu ketika bentrok. Gitu.
Kalaupun bentrok ya itu sisi sisi baiknya juga.
Sisi baiknya maksudnya bagaimana?
Ya, sisi baik-baiknya seperti contoh ketika disampaikan ucapan oleh pimpinan ormas untuk menjaga keteraturan tidak sampai bentrok.
Tapi kalau hanya pemberitaannya tiap hari bentrok-bentroknya aja, masyarakat jadi tambah panas.
Seperti kasus di Bandung.
Ini nyalain media bukan ya?
Ya kurang lebih seperti itu.
Oke, baik ke Kang Asep, Kang Asep.
Saya tambahkan, ini kan budaya hukum masyarakat yang harus dibentuk kan.
Di negara-negara beradab kan.
Saya suka ini budaya hukum.
Budaya hukum. Karena kan ketika budaya hukum berdasarkan sistem berjalan, nggak ada masalah kan.
Maka saya pikir masyarakat akan menilai kok.
misalkan sekarang kromosomi

Pakai apa bentuknya apa pun pengerahan massa.
Masyarakat menilai, misalkan sederhana.
Teman-teman dia banyak kumpul, bikin macet aja gue. Nah,
Itu kan sumpah serapah.
Biarin aja saya kira sama-sama akan saling menilai.
Budaya di mana yang
Yang misalkan masyarakat pada umumnya akan menilai gitu.
Bahwa apakah sekarang tindakan tindakan ketika rame itu akan mengganggu ketertiban umum atau tidak.
Atau disampaikan dengan cara santun, ya sopan.
Yakin budaya hukum masyarakat terbentuk.
Siapa pun seleksi alam akan berlaku.
Siapa pun yang kasar, yang tidak bikin nyaman, tidak bikin aman, cepat atau lambat masyarakat akan meninggalkan itu.
Artinya apa? Budaya hukum berbudaya hukum ketika orang diadili.
Seyakin apa Anda melihat itu?
Sekarang beberapa negara perkembangannya kan gitu.
Kita lihat Amerika, beberapa negara Eropa.
Rame-rame ketika misalkan orang panutan, orang disegani dalam tanda bentuk apa.
Misalkan entah itu bentuknya doa, entah itu.
Ikatan emosional, ikatan apa.
Lama-lama juga ketika orang diadili, kita lihat beberapa tokoh-tokoh.
Entah pejabat perdana menteri, bekas presiden.
Diadili kan juga beberapa.
Entah dari partainya kan nggak ada yang ribut kan lama kelamaan.
Di awal awalnya kan entah karena ikatan suku, agama, sara, ikatan emosional muncul.
Saya kira di Indonesia cepat atau lambat seleksi alam.
Siapa pun yang menyebabkan tidak aman, tidak nyaman bagi kepentingan publik.
Akan ditinggalkan oleh kepentingan oleh publik itu sendiri.
Baik, secara hukum Rizik Sihab juga pernah mengatakan bahwa agar sebaiknya permasalahannya ini diselesaikan secara keluargaan.
Tapi ini setelah laporan laporan semua masuk begitu.
Kang Asep, apakah ini mungkin dilakukan seperti itu atau bagaimana secara hukumnya?
Jadi katakanlah saya suka menang mediasi.
Nah, pidana itu ajasnya legalitas.
Beda, mana yang bisa dimediasi, mana yang enggak.
Misalkan gini, paling gampang sekali lagi, Asep melakukan pencurian.
Itu nggak bisa tuh delik biasa.
Nggak bisa dimediasi.
Delik aduan nggak bisa dimediasi gitu kan.
Tanpa laporan pun penegak hukum harus tangkap.
Nah sekarang kalau misalkan itu bukan.
Tindak pidana siapa pun boleh.
Jangankan kita kan mengenal kekeluargaan.
Guyup itu kan.
Kalau itu bukan tindak pidana.
Tapi kalau sudah tindak pidana.
Ini kan belum siapa jelas tersangkanya.
Walaupun saya sesalkan kan.
Loh, saya bisa berbeda.
Naik ke penyidikan.
Ya di mana pun juga.
Pengertian pasal 1 butir 2 butir 5 jelas.
Ketika penyelidikan itu mencari tindak pidana ya.
Kemudian siapa tersangkanya.
Ketika penyidikan itu kan kita lihat.
Entah kasus Ahok, entah kasus Jessica. Yang
Paling gampang lah gitu. Jelas kan berapa.
Ketika ini belum tindak.
kan kasus hampir berhijab belum ada tersangkanya kan
Nah, apa yang mau dimediasi?
Tapi sudah penyidikan?
Ya, tapi kan belum ada siapa tersangkanya.
Saya tanya juga siapa tersangkanya?
Itu karena tekanan massa tidak?
Yang tahu polisi.
Kalau saya kan.
Kalau ketika penyidikan harusnya.
Kira-kira ada pengaruhnya tidak?
Kira-kira ada pengaruhnya tidak tekanan Mas Said?
ya kalau secara umum
Yang kasus di Jawa Barat ya.
Terutama ketika sudah terjadi bentrokan juga.
Lah, kalau bentrokan belum ada.
SPDP nya baru kemarin.
Hari Jumat kan.
Malam Jumat SPDP sebelumnya kan berpemeriksaan sebagai saksi.
Sehingga terjadi ribut.
Dan ibu juga setelah selesai kejadian kan di situ.
Tapi belum ada penetapan tersangka.
Nah, kecuali kalau misalkan Habib Rizik sebagai tersangka.
Nah, baru di situ.
Apa yang terjadi?
Apa karena penetapan Habib Rizik sebagai tersangka kita ribut?
Kita nggak tahu.
Tapi sekarang kan belum ada tersangkanya penyidikan.
Jadi ketika sekarang masa mau ribut.
Apa yang diributkan?
Habib Rizik belum tersangka kok.
Oke, jadi intinya permintaan untuk menyelesaikan secara kekeluargaan itu juga.
Kalau bukan tindak pidana ya.
Sekali bukan tidak aduan.
Itu silahkan aja untuk mediasi.
Tapi kalau sudah tindak pidana.
Dari beberapa kasus yang ada sekarang ini menurut Anda itu.
Semua itu deliknya bukan delik aduan.
Jadi kalau yang tidak kalau akan ikutan media massa ya.
Saya nggak tahu materi perkaranya.
Kalau Undang-Undang IT 28 junto 45 itu delik biasa.
Kemudian penodaan agama delik biasa.
Apalagi sih.
Karena banyak benar.
Sampai Gerindra juga dilaporkan kan.
Kemudian bendera lambang negara ya.
pasal lima ratus tujuh puluh tujuh untuk enam puluh delapan
Itu bukan delik aduan.
Itu sekali lagi.
Kalau itu merupakan tindak pidana menurut polisi.
Itu ada bukti permulaan.
Dan katakanlah tanda petik.
Ada pelakunya yang nggak bisa dimediasi.
Nggak ada aturan media untuk itu.
Kecuali peradilan anak.
Itu bilangnya dimungkinkan ada mediasi.
Keadilan retroaktif.
Tapi kalau perkara.
Tapi kalau tindak pidana lain.
Jangan coba-coba memediasi.
Nah, permintaan dari Rizik Sihab ini sendiri kan.
Mengatakan agar tidak terjadi konflik horizontal.
Sebenarnya sudah punya keinginan itu.
Tetapi kenapa tidak dari dirinya sendiri yang mencoba mengerem?
Kalau menurut Anda?
Dari MUI seperti apa?
Kalau saya tidak ada legal standing.
Karena saya bukan yang bersangkutan.
bukan kuasa hukum ya
Bukan kuasa hukum.
Dari MUI melihatnya seperti apa?
Kan di share informasi juga tadi.
Mengenal hukum itu universal.
Dalam hukum Islam juga.
Maslahat itu lebih diutamakan daripada mudarat.
Kalau kita menegakkan hukum.
Tetapi menimbulkan kemudoratan yang lebih besar.
Tentu lebih baik mencegah kemudaratan.
Demi kemaslahatan.
Nah, ini memang secara teoritis.
Saya sepakat dengan Pak Asep.
Untuk tidak pidana dalam pengertian.
Itu tidak bisa.
Secara politik hukum.
Nah, ini bisa dilakukan oleh pemerintah.
Demi kepentingan umum yang lebih besar.
Karena bicara politik hukum tentu adalah pilihan.
Ketika hukum bertemu dengan kepentingan politik.
Yang mana yang akan dimenangkan?
Kalau azas menurut hukum tidak bisa.
Hukum adalah panglima.
Tapi menurut politik.
Apabila kepentingan hukum bertentangan dengan kepentingan politik.
Maka kepentingan hukum itu akan dikalahkan.
Demi kepentingan politik.
Kita memang belum.
jadi maksudnya anda menginginkan apa
Menginginkan pemerintah agar bagaimana?
Kalau saya tidak ada kapasitas menginginkan itu dan itu.
Tapi saya ingin menjelaskan bahwa.
Demi umat lah.
Demi umat ini.
Kepentingan politik yang menimbulkan mudarat ini tercegah.
Dengan menimbulkan kemaslahatan yang lebih besar.
Di satu sisi eksistensi hukum itu juga harus diberdayakan.
Nah, memang dalam praktek kita bernegara.
Antara politik dan hukum ini.
Dua barang ini memang sulit untuk disamakan, dipisahkan.
Tapi saling terkait.
Nah, bagaimana pemerintah melalui kebijakannya?
Karena ini akan terkait dengan sistem keamanan nasional.
Kalau misalkan kepentingan politik yang lebih diutamakan.
Hanya untuk mengedepankan kepentingan politik.
Dengan melakukan instrumen hukum.
Tetapi menimbulkan gangguan keamanan nasional.
Akan menimbulkan dampak yang lebih besar.
Sehingga untuk itu politik diberdayakan.
Walaupun oleh hukum ini tidak sesuai.
Nah, ini hanya pilihan.
Alternatif dari sekian alternatif.
Jadi bekerjanya hukum itu menurut
Mungkin saja belum ditetapkannya.
Tersangka yang di kasus Polda Jawa Barat.
sehingga dia menurut saya
dia menurut saya
dia menurut saya
dia menurut saya
Mengajarkan dalam bekerjanya hukum di masyarakat.
Dipungkiri adanya pengaruh-pengaruh komunal, sosial, personal.
Yang mempengaruhi hukum itu.
Tetapi kembali ke situ.
Bagaimana faktor faktor hukum ini berjalan.
Kalau memang secara yuridis formal.
Sesuai dengan aturan.
Baik secara substansi.
Baik secara struktur.
Tidak dipaksakan untuk kepentingan politik.
Ini yang menarik.
Kok jadi saya malah sampai pada kesimpulan justru itulah.
Untuk meningkatkan kekuatan bahwa soal komunal tadi itu.
Dengan pengerahan masa ini maka menjadi daya tawarnya tinggi.
Akan masa ini, nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut. Ketika menjelaskan pernyataan, mendengarkan penjelasan dari pernyataan Pak Khoir tadi, seperti bahwa hukum dan politik itu saling berkelindan sebenarnya kan. Kemudian seperti
Karena ada faktor yang misalnya tegakkan hukum saja tapi sebuah kondisi sosial.
Bergejolak itu tidak baik dari sisi keamanan. Nah, saya kok merasa malah kemudian menemukan kesimpulan.
Bahwa memang tekanan atau desakan massa ini menjadi inline ya, segaris begitu.
Seperti Anda jelaskan dan membantah argumen Anda berdua di pertama.
Logis hal terjadi itu memang fakta. Adu kuat dalam bentuk opini kan hal yang wajar.
Antar media juga saling memberitakan opini.
Di masyarakat juga berpikiran opini.
Jadi perang opini juga itu hal yang terjadi.
Dan kita dapat lihat secara nyata perang opini itu.
Nah, ada pun pengerahan massa, ini bukan pengerahan massa yang saya tahu.
Tapi memang ada.
Merupakan murni organisasi melalui jaringan jaringannya.
Gerak karena ada ikatan emosional dengan.
Guru besarnya, imam besar.
Habib Rizieq, tentu ada.
Oleh karena itu mereka sepakat.
Tetapi ini juga perlu dimengerti.
Ini juga sudah ditahan.
Jangan sampai turun.
Kalau turun besar-besaran lebih banyak lagi.
Benar ada ini?
Benar ada ditahan itu benar ada?
Yang saya dapat dari beberapa ormas.
Seperti itu, ditahan.
Jangan sampai turun besar-besaran.
Tidak ditahan aja.
Seperti itu gimana kalau dilepas?
Sudah ditahan maksudnya?
Sudah ditahan aja seperti itu, apalagi dilepas.
Dikomandokan secara nasional.
Akan lebih banyak lagi. Lebih besar.
Dari 7,5.
5 juta di Monas kemarin.
Itu menurut MUI benar nggak?
Ya tentu MUI tidak kapasitas.
Ini kan hak hak ormas.
Hak ormas untuk memberikan pencerahan.
Dipandang sebagai sesuatu hal kebutuhan.
MUI kan biasa mengeluarkan fatwa.
Nih, nah sekarang kalau melihat itu nanti.
Merugikan masyarakat, aktivitas masyarakat yang lain.
Sudah keluar kalau itu dengan sendirinya.
Bahwa sholat itu adalah.
Di tempat umum. Itu fatwanya.
Sholat aja sah, apalagi demo.
Sholat aja sah, apalagi demo.
Kalau sholat sah apalagi demo.
Kenyataannya pada aksi 211.

Kita demo, yang ada kita.
Sholat, berdoa. Nah, di dalam
Menyatakan pendapat dalam.
Mengawal Habib Rizieq. Saya tadi ke
Polda, saya lihat, saya pantau.
Itu hanya pembacaan doa.
Zikir, doa, kalaupun ada.
Kapasitas MUI memantau atau
Menjadi bagian dari itu?
Kita tidak menjadi bagian.
Tergabung di dalam.
Ada hak memberikan suara, tapi bukan.
MUI bagian dari ormas.
Ulama Indonesia mau tidak mau.
MUI melibatkan ulama-ulama yang
Ulama ulama yang tergabung dalam ormas ini.
Tapi kita tidak bisa Secara pribadinya terkait.
Begitu ya, tapi Ya, dalam hal kemaslahatan.
Bukan hanya ke pribadi, jadi hanya
Bicara kemaslahatan umat, kepentingan umat.
Tidak bicara pribadi. Jadi kita
Tidak pernah mengeluarkan statement.
Yang bersifat pribadi atau katakan.
Fatwa yang bersifat tidak. Fatwa.
Untuk kemaslahatan umat. Dan
Jadi fatwa bukan identik.
Untuk pribadi atau golongan.
Berkelindannya politik dan.
Hukum tadi bagaimana nih?
Tetap harus pisahin kalau Anda ya? Oh, pisahin.
Nah, kalau majelis hakim.
Bicara hukum, kalau majelis ulama bicara umat.
Nah, kalau bicara umat ada kepentingan politik. Ya.
Nah, kalau bicara hakim ya nggak ada.
Aturannya tetap hukum. Memang kalau tataran teori.
Ada ajas misalnya paling sederhana.
Azas paling tinggi. Ajas nullum delictum. Orang.
Tidak boleh dihukum kalau nggak ada undang-undangnya.
Lahirlah teori-teori, lahirlah norma.
Nah, norma misalkan tadi undang-undang yang disebut.
Jadi norma, itulah aturan main.
Tidak boleh tidak gitu. Tapi lahirnya norma.
Apa tadi? Betul. Lahirnya kenapa?
Karena politik hukum ketika orang politik.
Menghasilkan norma di DPR itulah.
Aturan main. Tapi setelah aturan main itulah.
Yang berlaku ya. Nah, sekarang.
Penegakan hukum karena dua hal.
Karena politik hukum, karena kesadaran hukum masyarakat.
Nah, tegaknya hukum karena apa?
Kemauan pemerintah menegakkan aturan.
Itu ada politik hukumnya di situ. Nah, masyarakat juga.
Kesadaran hukum tadi, berbudaya hukum semua.
Ikutin aturan mainnya.
Nah, karena ketika nyampe di majelis hakim.
Hukum kan yang berbicara.
Aturan hukum. Tapi ketika bicara di majelis.
Majelis lain, nah terserah karena itu di luar.
Unsur sosial kayak unsur politik ya boleh.
Misalnya dia unsur doa, unsur apa.
Nah itulah haknya masing masing gitu kan.
Yang membedakan itu sekali lagi.
Ketika politik dan hukum.
Patokannya jelas. Kalau hukum itu.
Bukti. Kalau politik.
Persepsi atau opini. Kalau hukum.
Nggak boleh kalau opini. Opini nih.
Pendukungnya banyak, kemudian banyak takut.
Jangan yakin. Saya kasih contoh paling gampang.
Habib Rizik itu pernah kita adili kalau di Jakarta Pusat.
Nggak ada apa-apa. Novel juga sama pernah kita adili.
Saat itu ya? Hakimnya.
Budi, saya, Eri, dan teman-teman masih ada.
Ada desakan massa juga tidak?
Jangankan itu kalau itu.
Misalkan tanda petik ya, orang-orang didoain.
Kita tenang aja dong didoain. Hercules.
Kita adil nggak ada masalah kok cuek.
Kita kali lagi di kakak hakim ya.
Masa dicuekin aja, kita ngapain dengerin massa?
Nggak usah ribut. Kita nggak ada di fakta persidangan.
Kok nggak aktif di luar fakta sila urusan masing-masing.
Kan kita bersyukur kalau majelis ulama.
Ngedoain malah enak didoain kan. Mendoakan, selalu.
Itu doa kan enak gitu.
Kalau doa berkah semuanya.
Melihat persepsi jangan jadi.
Hakim. Jadi Irfan Hakim, Christine Hakim.
Menyebut nama lagi.
Bicara soal budaya hukum yang sempat disinggung oleh.
Kang Asep tadi begitu, Pak Khoir.
Kalau misalnya sekarang lagi sering muncul.
Masyarakat tuh ini secara umum ya, secara umum.
Melihat bahwa wah lagi rame.
Terus akhirnya ada.
Demo mahasiswa juga berapa berapa.
Gitu loh. Jadi tren ini.
Menurut Anda gitu ya.
Menurut Anda itu akan jadi sebuah.
Budaya hukum yang baik tidak sih?
Sebenarnya? Saya optimis.
Budaya hukum itu kan salah satu.
Faktor yang berpengaruh dalam penegakan hukum.
Selain struktur, selain.
Kalau substansinya bagus, strukturnya.
Bagus tanpa didukung oleh budaya hukum.
Justru di sini adalah kesempatan kita.
Untuk memberikan pencerahan.
Arahan kepada masyarakat.
Kepada umat agar berperilaku.
Saluran untuk menyatakan pendapat.
Diatur, diakui oleh hukum positif.
Apa dan bagaimananya tentu adalah.
Menjadi kewajiban bagi.
Peserta yang mengikuti.
Sepakat dengan Kang Asep.
Suatu elemen komponen.
Kepada peristiwa persidangan.
Jangan dianggap ini adalah.
Suatu gangguan atau bersifat.
Politis atau apa? Ini adalah.
Bentuk dukungan moral.
Ini adalah suatu aset bangsa.
Yang harus diberdayakan.
Karena kita demokrasi dan kita diakui.
Kalau ada kelompok lain yang juga.
Ikut dalam aksi itu bagaimana?
Itu adalah tugas.
Jangan pula direkayasa.
Sehingga terjadi bentrokan.
Maka gini mungkin Mas Indra, saya boleh saya tambahkan.
Mantan aktivis Islam loh, saya jelek-jelek.
Sebagai warga Nahdliyin dipersalahkan Salman ITB.
Yang ditahan langsung sudah juga.
Terus pisahin. Kalau demo saya pikir silahkan.
Malah saya kali katakan tiap Jumat demo nggak apa-apa.
Di depan istana itu gantian kan.
Imamnya jangan A lain, A Asep, A Indra, A Hoir.
Tapi kreatif di situ. Tapi untuk sekali dalam
Mencapai pendapat, ada kreativitas.
Di situ. Kita hormati. Itu nggak masalah.
Nggak ada masalah, selesai dengan santun.
Dengan ramah, dengan nyaman. Jadi rekreasi.
Mungkin jadi orang luar juga, oh demo Indonesia.
Walaupun jalannya sampai penuh.
Ya, jangan tadi jangan mengganggu jalan di dalam Monas.
Kan kita enak misalkan. Jadi tertib tiap Jumat nggak ada masalah.
Kita serahkan proses hukum.
Sistem tadi katakan biar berjalan.
Tapi ketika sistem di berjalan, demo jangan pindah.
Ke sini gitu. Sebaliknya.
Ketika demo sistem jangan.
Masuk ke sini. Yang tadi dipilahin tadi.
Jadi orang demo saya paksa.
Senang, udah biarin aja demo-demo.
tapi yang demo tadi kan pindah ke situ
Nah, saya bilang tadi, kalau demonya tadi.
Mendoakan tadi tuh. Ya doakan, sekarang kan doakan bisa di masjid.
Bisa di Istiqlal, bisa di Al Azhar gitu.
Waktu kejadian kemarin saya lagi ngajar di Al Azhar.
Kan silakan aja doa, kan ada masa doa kan.
Bisa di mana mana saja. Tadi saya dipilahnya di situ.
Antara politik dan hukum. Ketika sistem hukum.
Sedang berjalan, biarlah dia berjalan.
Hormati, didoakan ya dari seluruh masjid.
Misalkan doakan dari Sabang sampai Merauke.
Silahkan. Tapi sebaliknya.
Ketika sistem hukum sedang jalan.
Nah, yang hukum ini jalan, biarlah proses berjalan.
dari penyidikan penyidikan atau kalau nggak bukan hukum
Juga kesampingkan kok, tidak harus nyawok dari penyidikan.
Penyidikan bahkan tidak sampai pengadilan.
Ini sekarang kita mulai berbudaya tadi.
Jadi bisa memilah memilih mana.
Kapan kita harus demo.
Meneriakin pemerintah, meneriakin penegak hukum.
Kapan ketika sistem hukum?
Sedang berjalan untuk kita hormati jalan itu.
Nah, tapi kalau dua-duanya dibenturkan.
Selamanya pasti persepsinya akan.
Lain lain lagi.
Jadi tidak ada tujuan membenturkan itu juga tadi?
Dari masa tadi misalnya.
Kalau sengaja datang di depan Polda tempat diperiksanya itu.
Kalau memang mau mendukung saja.
Lokasi yang jauh tadi misalnya seperti
Dicontohkan oleh Kang Asep tadi.
Ya, memang itu tergantung dari kebijakan.
Kebijakan ini terkait dengan diskresi.
Penilaian sendiri untuk menilai hal itu.
Saya sudah katakan bahwa ini ada ikatan emosional.
Ikatan emosional ini kan ukurannya susah.
Ingin datang, ingin tahu.
Dan ini juga terkait.
Tingkat kesadaran hukum.
Masyarakat merasa bahwa ini ada ketidakadilan.
Ada upaya kriminalisasi.
Tapi memang di bawah itu merasa ada rasa ketidakadilan.
Yang saya tahu, yang saya lakukan penelitian.
Sampel menunjukkan hal itu.
Karena saya pribadi.
Dari beberapa sampel.
Yang untuk sekarang ini.
Yang untuk kasus sekarang ini?
Apa sih yang dugaan mereka?
Apa sih dugaan apa?
Ini sifatnya terkait dengan perkara Ahok.
Hal hal yang sudah lama diungkit ungkit kembali.
Ketiga, pihak pelapor ada kepentingan.
Kepada ormas tertentu yang mendukung Ahok.

Keempat.
Proses peradilan kepada Habib Rizik peningkatannya terlalu cepat.

Tidak sebanding lurus dengan Ahok.
Ketika Ahok.

melakukan demo besar besaran
nunggu turun dulu baru
nunggu turun dulu baru
kasusnya berjalan maksudnya begitu ya
Kasusnya berjalan, maksudnya begitu ya?
Walaupun demonya demo terbatas.
Itu.
Dengan begitu cepatnya.
Cepat.

Ini belum selesai, ada lagi.
Nanti akan nimbul lagi.
Oh, berarti.
Itu kasus lama semua?

Ya rata-rata kasus lama.
Palu Arit ini?
yang palu arit ini
yang pertama kan kasus lama
Yang pertama kan kasus lama.
yang jawa barat
Jawa Barat.

Farid, ini kan baru dugaan.
habib rizik menduga
Habib Rizik menduga.
Saya juga menduga.
Apakah kalau orang hanya menduga?
Itu dapat dilakukan proses peradilan.
Ini yang kadang di perkembang masyarakat.
Masyarakat kan kadang tidak mengerti.
Apa unsur-unsur perbuatan hukum?
Loh, kok orang hanya menduga saja?
Orang hanya mengkritisi ada logo PKI.
itu yang terdiri masyarakat
Alasan kriminalisasinya itu begitu ya.
Kalau untuk kita mungkin bisa melihat.
Mengkaji secara ilmiah.
Kekuatan unsur pidananya.
Tapi kalau masyarakat melihat.
Loh, kok hanya ini dipidana gitu.
Penutup Kang Asep.
Anda mau komentar nggak soal
Kalau ini dikaitkan dengan kasus Ahok.
Ini kalau perkasus bisa pisah.
Karena misalkan Ahok pasalnya juga 156.
Dan A lagi 156.
Ini juga baru belum tersangka kan?
baru satu ratus lima puluh enam juga kena
Karena pengaduan PMKRI ya.
Dan itu juga pasalnya banyak.
Kalau Pak Habibie saya nggak apa.
Baru kali ini saya pasalnya banyak apa.
Undang lambang negara.
Nah, tapi saya pikir Pak Habib belum jadi tersangka.
Kalau Pak Ahok kan sudah.
Malah udah terdakwa.
saya menurut saya
Kalau saya sekali lagi.
Ahok biar nanti diputus.
Bisa bebas, bisa lepas.
Bisa tewas, bisa dilapas kan.
Tergantung kita hormati.
Putusan peradilan apa pun.
Ya kalau Pak Habib Rizieq juga.
Sekarang belum ya kita doakan.
Nggak jadi kan?
Kalau jadi ya udah nggak apa-apa. Dua-duanya.
Jalan aja gitu ya.
Kan kita tinggal melihat.
Ketika putusannya sama sama bebas.
Ya udah kita doakan juga.
Kita berharap bahwa.
Dengan adanya membawa massa.
Entah itu pengerahan atau.
Aksi spontanitas begitu ya.
Ya, tidak menjadi sebuah upaya.
Untuk mempengaruhi penegakan hukum.
Atau proses hukum yang sedang berjalan ini.
Dan tidak merugikan kepentingan masyarakat.
yang tidak terkait dengan
Tidak terkait dengan hal ini.
Terima kasih, Kang Asep.
Terima kasih Pak Khoir.
Telah bergabung bersama kami.